Dan berikut kami ajak Anda untuk menyaksikan keterangan pers terkait perkembangan proses pencarian putra Gubernur Jawa Barat.
Ridwan Kamil Emmeril Kahn Mumtadz yang hilang di Sungai Aare, Bern, Swiss. Ya, konferensi pers ini dipersiapkan beberapa waktu lalu. Kami menerima informasi dari KBRI di Bern, Swiss, bahwa ada seorang pria atau jasa.
Kami masih menunggu konferensi pers yang akan dilakukan pihak KBRI.
Mungkin nanti juga akan dilanjutkan dengan pernyataan pers dari pihak keluarga Ridwan Kamil di Gedung Pakuan, Bandung, Jawa Barat. Ya, kita ketahui Emmeril Kahn Mumtadz sebelumnya dinyatakan menghilang pada 26 Mei 2022 lalu di Sungai Aare. Pencarian dilakukan seminggu 8 hari pertama.
Kami masih menunggu pernyataan konferensi pers yang akan disampaikan oleh perwakilan dari pihak keluarga Ridwan Kamil dan juga dari pihak KBRI Bern Swiss.
Acara briefing kita pada malam hari ini waktu Indonesia dan siang hari ini waktu Swiss.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore, selamat malam.
Yang saya hormati rekan-rekan media yang hadir pada
Kesempatan malam hari ini.
Paman dari Ananda Eril yang selalu bersama saya dalam beberapa hari ini.
Rekan-rekan dari pemerintah daerah Jawa Barat.
Mohon maaf tidak dapat disebut satu persatu.
Dan tentu saja rekan-rekan kami di Kementerian Luar Negeri di Jakarta yang saya hormati.
Pada kesempatan yang malam hari ini, pada kesempatan malam hari ini.
Saya ingin menyampaikan kabar bahwa kemarin kepolisian Kanton Bern.
Telah bertemu kami di kantor KBRI Bern bersama keluarga untuk menyampaikan informasi awal.
Mengenai ditemukannya jasad yang diduga adalah Ananda Eril pada sekitar jam 6.50 pagi waktu Swiss.
Atau jam 11.50 waktu Indonesia Barat.
Sesuai prosedur yang berlaku.
Tim forensik kepolisian segera melakukan identifikasi.
Penelusuran DNA untuk memastikan bahwa jasad yang ditemukan tersebut adalah benar Ananda Eril.
Pada hari Kamis 9 Juni 2022 siang waktu Swiss.
Pihak kepolisian menyampaikan konfirmasi bahwa hasil.
Tes DNA.
Bahwa jasad yang ditemukan kemarin.
bahwa jasad yang ditemukan kemarin
Adalah Ananda Emmeril Khan Mumtaz atau Ananda Eril.
Hal ini juga sudah disampaikan secara official oleh polisi Beren.
Melalui media rilis mereka pada pukul 13.
45 siang ini waktu Swiss.
Selanjutnya, sesuai
Dengan prosedur hukum yang berlaku di Swiss.
pihak kepolisian menyampaikan berbagai berkas yang berlaku di swiss
Pihak kepolisian menyampaikan berbagai berkas yang diperlukan.

Sebagai pihak yang berwenang untuk memutuskan serah terima jasad Ananda Eril.
Dari pihak kepolisian kepada keluarga.
Sekitar 2 jam yang lalu, pihak pengadilan telah memberikan kewenangan.
Bagi keluarga yang saat ini berada di Bern untuk menerima jasad Ananda Eril.
KBRI Bern tentunya memastikan bahwa penghormatan terhadap hak-hak Ananda Eril sebagai Muslim terpenuhi sesuai dengan syariat Islam.
Untuk selanjutnya, KBRI Bern akan terus mendampingi keluarga dalam persiapan dan proses pengurusan repatriasi Ananda Eril ke tanah air.
KBRI juga akan melakukan pengawalan dalam proses repatriasi hingga Ananda Eril tiba di Indonesia.
Kami mohon doa dan dukungan teman-teman media sekalian agar seluruh proses persiapan kepulangan Ananda Eril ke Indonesia dapat berjalan dengan lancar.
Setiba di Jakarta nanti, Direktorat Perlindungan Warga Negara Indonesia.
Kementerian Luar Negeri akan memfasilitasi kedatangan rombongan di Bandara Soekarno-Hatta.
Selanjutnya, saya akan mempersilahkan Bapak Elpi Nazmuzaman untuk menyampaikan beberapa hal mewakili keluarga. Saya persilakan.

Dan dengannya itu.
Menguji kita siapakah yang paling baik dalam melakukan amal.
Segala puji bagi Allah yang telah mempertemukan Yusuf kepada Yakub.
Yang juga menyelamatkan Yunus dari kegelapan air ke daratan.
Dan juga mempertemukan Ismail dengan Ibrahim.
Dan juga Hawa kepada Adam.
Tak lupa salawat serta salam kami sampaikan kepada Nabi Muhammad SAW.
Yang telah bersabda.
Bahwa di antara yang syahid.
Salah satunya adalah orang yang tenggelam.
Izinkan saya, Elpinda Suzaman, selaku paman dari almarhum.
Saya juga mewakili atas nama Bapak Ridwan Kamil atau Kang Emil.
Dan juga keluarga besar yang ada di Indonesia.
maupun sebagian yang ada di Swiss.
Kami ingin menyampaikan bahwa.
Pada hari Senin tanggal 6.
Kami telah menyerahkan urusan pencarian untuk dikoordinasikan penuh kepada pihak KBRI.
Pada hari ini, alhamdulillah pihak KBRI menyampaikan informasi bahwa.
Upaya pencarian telah bertemu kepada takdir yang diharapkan.
Yaitu semoga pertemuan kami dengan Eril dalam keadaan yang Allah ridhoi.
Akan menerima almarhum Eril.
Untuk kemudian kami akan menyempurnakan hak Eril selaku Muslim.
Apabila dia wafat.
Maka hendaklah dia diantarkan.
Dan diantarkan untuk dimakamkan.
Sesuai syariat Islam sejauh yang memungkinkan.
Dengan tetap menjaga kehormatan kondisinya.
Untuk waktu, kami belum bisa memastikan pasti kapan akan tiba di Indonesia.
Tapi pada dasarnya kami akan lakukan secepat-cepatnya.
Sejauh yang memungkinkan.
Tergantung kondisi situasi sumber daya yang mendukung.
Harapan kami bisa tiba di Indonesia setidak-tidaknya Sabtu atau hari Ahad.
Terakhir, kami ingin mengucapkan terima kasih banyak.
Kepada kepolisian Bern.
Kepolisian Maritim Bern.
Pemerintahan Kota Bern.
Juga kepada KBRI yang tidak henti-hentinya melaksanakan fungsi perlindungan warga negara Indonesia.
Bahkan yang kami rasakan.
Tidak sekadar melakukan fungsinya, jauh lebih dari itu.
Sehingga kami merasa tidak sendirian dan negara hadir.
Melindungi warga negara Indonesia.
Di mana pun.
Juga kami ingin mengucapkan terima kasih.
Kepada pihak-pihak yang kami sulitkan namanya sebutkan satu persatu.
Di antaranya ada beberapa rekan sejawat kerabat Kang Emil.
Yang berada di Eropa.
Turut membantu pencarian dari Jerman.
Dan juga dari diaspora yang ada di Swiss.
Dan tak lupa kami juga ucapkan terima kasih kepada Kementerian Luar Negeri.
Sehingga kami bisa sampai ke.
Mungkin itu saja yang bisa kami sampaikan sejauh ini.
Agar kami bisa selanjutnya melakukan proses penyempurnaan hak Eril selaku Muslim.
Terima kasih banyak.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih, Kang Elvi.
Saudara-saudara, Bapak Ibu sekalian.
Rekan-rekan media yang saya cintai.
Untuk kesempatan kali ini tidak ada tanya jawab.
Karena kami akan segera berkoordinasi kembali dengan pihak rumah sakit.
Untuk mempersiapkan segala sesuatunya.
Dan kemudian tentu saja kami tetap selalu memohonkan doa dan dukungan dari rekan-rekan sekalian.
Semua warga negara Indonesia.
Untuk bisa membantu.
Atau paling tidak mendoakan agar proses pemulangan Ananda Eril ke tanah air berjalan dengan lancar.
Saya kira demikian.
Terima kasih banyak atas segala perhatian.
Pertanyaan dan concern.
Mohon maaf jika dalam penanganan ada hal-hal yang kurang berkenan.
Pada dasarnya kami dan keluarga.
Tentu saja ingin sekali merespon setiap concern yang ada di kawan-kawan media.
Namun demikian ada hal-hal yang perlu menjadi perhatian kita bersama.
Oleh karena itu tentu saja segala perhatian dan atensinya.
Kami mengucapkan banyak-banyak terima kasih.
Saya kira Bapak Ibu sekalian, kita akhiri acara kita pada sore hari ini.
Tentu saja kalau ada hal-hal yang menurut hemat kami
Akan atau perlu untuk disampaikan kepada saudara-saudara pada waktunya tentu saja akan kita sampaikan.
Demikian, terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.